Belum terlihat rencana pelaksanaan autopsi ulang.
Tidak tampak ada tenda maupun pembatas di sekitar kuburan.
Hanya ada beberapa pemuda menjaga makam.
Soal pemeriksaan, ada 8 orang penyidik dari Bareskrim Polri meminta keterangan keluarga.
Belum dapat dipastikan materi pemeriksaan karena hingga Jumat sore pemeriksaan masih berlangsung.
Materi kedatangannya apa aja, Pak?
Pak, materi kita pemeriksaan apa aja, Pak?
Nanti masih di dalam.
Apa terkait otopsi ulang atau gimana, Pak?
Belum, masih mendalami dari keluarga.
Jadwal otopsi ulang sudah diketahui, Pak?
Jadwal autopsi ulang.
Belum, nanti ada informasi di Jakarta.
Pak, untuk yang hari ini siapa aja Pak yang diperiksa?
Termasuk siapa aja, Pak?
Kedua orang tua, Pak?
Termasuk Reza juga, Pak?